Kamu gak jawab apa?
Kamu sekarang telepon Al.
Tanya dia di mana.
Atau lebih baik kita sekarang ke kantornya.
Saya mau lihat menu.
Sebenarnya mama tuh gak terlalu suka manis.
Tapi karena Tante Rosa juga pesen.
Mama pesen deh.
Mama coklat aja.
Sama coklatnya satu.
Piring kotornya mau sekalian diangkat?
Dibawa aja ya.
thank you doang
Sampai mana obrolan kita ya?
Iya, sampai mana tadi ya?
Jangan sampai bahas soal Mbak Andin lagi.
Tante udah pernah nyobain.
Skincare Cantika belum?
Belum, belum pernah.
Bagus, Tante, walaupun produknya lokal ya.
Tapi menurut aku bagus karena.
Kebetulan juga aku jadi brand ambasadornya di situ.
Aduh, hebat sekali.
Tante biasa pakai.
Karena kan memang brand sendiri.
Saya yang mendirikan dan Aldebaran yang mengembangkannya.
Tapi kamu gak tahu kan, Ros?
Kalau Elsa ini dulu pernah.
Jadi brand ambasador.
Terus kenapa nggak diperpanjang?
Aku mau nikah sama Nino dan.
Perusahaan nggak mengizinkan.
Jadi ya terpaksa mau gak mau.
Sayang sekali ya.
Aduh, padahal cantik sekali Elsa ini.

Udah kalau gitu ya.
Pokoknya tante mendoakan lah.
Semoga kamu sukses di mana pun kamu berada ya.
Di mana pun jadi brand ambassador dan bekerja.
Iya, makasih banyak, Tante.
Mungkin Tante mau coba serumnya dulu.
Kalau cocok kan bisa juga ditawarin ke temen-temen tante.
Ya boleh deh.
Nanti mungkin bisa dikirim produknya.
Karena kan mungkin ya saya bisa tawarin ke teman-teman.
Karena ada beberapa teman saya nggak cocok sama Maharatu.
Ya kan, karena milih skincare itu kan cocok-cocokan ya.
Mungkin nanti saya bisa tawarkan ke all my friends. Thank you.
Udah datang.
Huh?
Strawberry on top.
Udah ada di sulitnya kita.
Langsung aja kali. Tante udah gak sabar, udah langsung pengen kayak potong gitu ya.
Untung aja gue bisa alihin pembicaraan mama soal Mbak Andin.
Pak Al justru memanfaatkan Mbak Elsa.
Kok dia ada di sini ya?
Dia pasti mau ketemu sama Rena juga.
Ya, semoga Al tidak keberatan.
Kalau aku ketemu sama Rena.
Papa kok belum kasih kabar ya?
Soal Andin dan Al.
Biasanya kalau nggak ada kabar gini.
Berita buruk deh.
Andin sama Al berpisah.
Karena masalah ini.
Pernikahannya Elsa sama Nino juga kena dampaknya.
Enggak.
Harus bisa mempertahankan.
Apa pun masalah antara kamu.
Pertahankan pernikahan kamu.
Kamu sekarang telepon Al.
Tanya dia di mana.
Atau lebih baik kita sekarang ke kantornya.
Ya.

Aku udah buat papa kecewa.
Aku pun juga gak tahu, Pak.
Aku juga nggak tahu kenapa Mas Al.
Atau minta buru-buru menikah sama aku.
Aku nggak tahu alasannya, Pak.
Suatu saat ketika aku tahu.

aku pun juga gak tau kenapa mbak sawah
Ku yakin kau tahu.
Tanpa batas waktu.
Dan aku akan berusaha.
Untuk bikin Mas Al jatuh cinta sama aku, Pak.
Dan aku udah jatuh cinta sama Mas Al. Oh.
Ku yakin kau tahu.
Aku nggak percaya, Din.
Kamu bisa berkata-kata seperti itu.
Cinta walau tanpa.
Kata.

Kamu ikhlas menerima semua perlakuan saya.
Kamu ridho diperlakukan seperti ini nih.
Terbuat dari apa hati kamu, Din?
Kau jauh di mata.
Tapi dekat di doa.
Kau jauh di mata.
Tapi dekat di doa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
tapi dekat di doa